Meski seperti mainan anak-anak, e-scooter ini berbagi jalan dengan kendaraan lain.
Faktor keamanan dan etika menggunakan e-scooter wajib diperhatikan, apalagi kecepatan bisa sampai 40 km per jam.
Safety gear ini yang paling utama pastinya kan di kepala ya, karena kepala ini paling riskan cedera.
Kemudian kalau ada padding, kita bisa pakai padding atau misalnya pakai pakaian lebih tebal.
Dan kemudian di knee juga. Dan untuk sepatu kita harus pakai alas sepatu.
Kalau kita mau injak biar dia bisa menggenggam erat tapak kaki kita, itu kita harus gunakan sepatu tertutup dan juga yang rubber juga gitu.
Nah, jadi untuk posisinya adalah waktu kita riding, pastinya kalau tangan kita harus selalu ada di handlebar.
Nah, itu.
Rule number one-nya adalah kita tidak boleh melepas dengan alasan apa pun.
Di pasaran, skuter elektrik terdiri dari dua jenis, bermotor tunggal dan ganda.
Jenis tunggal motor menggerakkan roda belakang saja.
Daya baterai skuter elektrik tipe single motor memiliki kekuatan kurang dari 1000 watt.
Sedangkan jenis dual motor mesin penggeraknya terletak di roda depan dan belakang.
Masing-masing memiliki daya 1000 hingga 1200 watt.
Saat ini saya ingin mencoba menggunakan.
Nah, salah satu yang harus diperhatikan dalam menggunakan e-scooter model single motor ini adalah cara berdiri di atas board ini.
Nah, sekarang kita yuk ya teman-teman, kita coba untuk berkeliling di sekitar lahan Jakarta Selatan ini.
Bagi pemula, mengatur keseimbangan saat menaiki skuter listrik tidak mudah.
Selain postur posisi berdiri harus tepat, posisi kontrol tangan di handlebar harus stabil.
Selain untuk menyalurkan hobi, salah satu e-scooter rider memodifikasi skuter listriknya agar jauh lebih aman dan nyaman untuk sehari-hari, bekerja hingga perjalanan panjang.
Basicnya udah 3 roda ya.
Nah, terus modif yang basic lagi nih saya pasang tambahan box.
Ada tambahan lampu sen juga, walaupun sudah ada lampu sennya, tapi ini lebih terang seperti ini.
nah ini lebih terang
Ааи.
Ya, ini dipakai buat harian.
Jadi kalau tiga roda ini punya kelebihan dibanding skuter lain tuh, kalau kita macet, ya, kalau kita macet tuh kita tidak perlu turun kaki.
Misalnya seperti ini.
Etika menggunakan skuter listrik sangat penting.
Selain bijak menggunakan jalur skuter yang benar, hak-hak pengguna jalan lain harus diperhatikan.